Persiapan PON di Stadion Harapan Bangsa Aceh, Menko PMK Muhadjir Effendy minta proses renovasi dan pembangunan venue dipercepat.
Menko PMK Muhadjir Effendy didampingi Ketua Umum KONI Pusat Marciano Norman dan PJ Gubernur Aceh.
Yang juga Ketua Umum PB PON, Bustami Hamzah, meninjau persiapan PON di Stadion Harapan Bangsa, Lhong Raya, Aceh.
Lokasi ini menjadi konsentrasi penyelenggaraan PON karena 62% venue pertandingan di Provinsi Aceh ada di kompleks stadion.
Menyisakan 160 hari sebelum hari H, progres pembangunan dan renovasi secara umum sudah mencapai 18% atau melebihi target Kementerian PUPR.
Meski begitu, Menko Muhadjir menginstruksikan percepatan.
Pasalnya, venue harus diuji coba sebelum digunakan di PON.
Selain itu, untuk menjaga kualitas dan ketahanan bangunan, kualitas material yang digunakan juga harus sesuai kegunaan.
Seluruh pengerjaan diharapkan selesai pada pertengahan Juli. Tadi saya meminta supaya dirancang kembali timeline-nya agar target akhir Juli.
Itu butuh waktu nanti event organizer pasti butuhkan waktu untuk membuat rancangan.